Kita ke informasi selanjutnya, berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini Jumat 25 September 2020.
Terdapat penambahan kasus sebanyak 4.823 kasus. Hingga total kasus COVID-19 di Indonesia sebanyak 266.845 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh sebanyak 4.343 pasien rekor untuk hari ini, sehingga total kasus sembuh sebanyak 196.196 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 113 orang sehingga total pasien yang tutup usia menjadi 10.218 kasus.